Dan saat ini melalui sambungan telepon sudah terhubung dengan Tauhid Hamdi.
Bendahara Umum Asosiasi Muslim Penyelenggara Haji dan Umroh Republik Indonesia atau AMPURI.
Selamat siang, Pak Tauhid.
Selamat siang Mas Alfian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Taufik, apakah larangan masuk warga non-Saudi ini sudah berlaku per hari ini?
Ya, betul. Jadi Kementerian Luar Negeri Arab Saudi sudah merilis tadi pagi jam 2.40 waktu Saudi Arabia, WAS.
Atau jam 6.40 waktu Indonesia Barat sudah merilis bahwa akan menutup sementara.
Visa umroh maupun visa ziarah yang akan berkunjung ke Saudi Arabia.
Nah, dengan ditutupnya Arab Saudi, lalu bagaimana dengan nasib jamaah?
Yang mungkin hari
Ini akan diberangkatkan menuju ke sana.
Apakah otomatis akan ditunda keberangkatannya atau tetap akan diberangkatkan?
Sementara ini pihak dari kedutaan kita di Riyadh, Pak Duta Besar sudah mengupayakan.
Untuk membantu jemaah kita yang sudah memiliki visa, karena baru tadi malam visa itu offline.
Jadi yang sudah memiliki visa oleh kedutaan kita diminta untuk.
Mengupayakan bisa masuk ke Saudi Arabia.
Lalu langkah-langkah apa yang dilakukan oleh Ampuri untuk selanjutnya mensosialisasikan ini?
Seandainya para jemaah yang nantinya sudah mendapatkan visa ini tidak bisa diberangkatkan ke sana.
Penjelasan seperti apa yang nanti akan diberikan kepada para calon jemaah umroh ini?
Tentunya dalam hal ini akan berdampak ke penerbangan dan hotel-hotel kita yang sudah di booking di Saudi Arabia.
Di Mekah maupun Medina.
Sehingga kita memohon kepada pemerintah Arab Saudi untuk kebijakan yang sudah memiliki visa.
Untuk bisa masuk ke Saudi Arabia.
Sehingga tidak merugikan kepada jemaah dan kepada travelnya itu sendiri.
Dan kita meminta kepada jemaah yang belum berangkat untuk menjadwal ulang keberangkatannya ke Saudi Arabia.
Sementara itu kalau berdasarkan data dari Ampuri sendiri, Pak,
Ada berapa ribu calon jemaah umroh yang
Visanya sudah keluar sehingga pada akhirnya terdampak larangan ini?
Sementara ini kita belum bisa memastikan angka yang tepat.
Karena baru dirilis tadi pagi atau jam 6 pagi di Saudi Arabia, di Jakarta.
Tentunya dari sekretariat kita sedang mendata beberapa anggota kita ataupun jemaah dari anggota kita.
Yang saat ini sudah memiliki visa belum bisa diberangkatkan.
Karena mulai dari jam 0 tadi.
Tadi malam sudah diperlakukan hal ini.
Lalu bagaimana komunikasi antara anggota Ampuri sendiri, Pak?
Ya, jadi dengan press release yang diadakan oleh Ketua Umum kami di Jakarta.
Bahwa menyikapi hal ini kita harus disampaikan ke jemaah untuk bersabar.
Dan bila mana diperlukan untuk penjadwalan ulang.
Yang belum berangkat dan yang ada di Mekah saat ini juga di Medina terutama.
Karena Medina saat ini sangat dingin sekali, bisa sampai 14 derajat.
Sehingga pengetatan baik dari Kementerian Kesehatan Arab Saudi terhadap jemaah itu dipantau.
Oke, nah pemantauannya seperti apa Pak Tauhid?
Pak Tauhid kan sekarang sedang berada di Madinah.
Pemantauan seperti apa yang bisa Anda gambarkan dilakukan oleh pemerintah Kerajaan Arab Saudi di
Sana? Ya, jadi ditempatkan di mana-mana.
Petugas kesehatan dari Kementerian Kesehatan Arab Saudi dengan ambulansnya.
Memantau jemaah bila mana terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Seperti tadi pagi ada jemaah Indonesia yang sesak nafas.
Tapi dianggap sebagai membawa virus corona sehingga polisi dan.
Petugas kesehatan mendatangi.
Sehingga kita kasih tahu bahwa ini sebenarnya bukan virus corona.
Ini hanya sesak napas jemaahnya sehingga tidak perlu dievakuasi.
Atau diambil tindakan-tindakan yang berlebihan terhadap jemaah kita yang ada di kota Madinah ini.
Karena di Madinah sangat dingin sekali.
Lalu bagaimana dengan para jemaah umroh yang saat ini sudah berada di sana?
Apakah dengan larangan yang dikeluarkan oleh
Kerajaan Arab Saudi ini sedikit mengganggu ibadah mereka saat menjalankan umroh di sana saat ini?
Alhamdulillah semua ibadah berjalan dengan lancar dan baik ya.
Cuma minta kita berdoa supaya jemaah yang berangkat ke Tanah Suci.
Atau belum terbang ke ini dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Oke, Pak Tauhid, kan dalam beberapa waktu ke depan.
Kita masih belum tahu kapan Kerajaan Arab Saudi ini akan segera membuka kembali.
Pembukaan visa untuk umroh dan juga dalam waktu beberapa saat lagi akan ada haji begitu.
Apakah nantinya jika COVID-19 atau virus corona ini tidak terkunjung teratasi,
Apakah mungkin ada aturan yang sama dan juga berdampak pada jadwal haji untuk tahun ini?
Jadi persoalan ini sudah masuk.
G2G. Duta besar kita juga di Riyadh sudah meminta kepada Menteri.
Haji dan Umroh Arab Saudi, Dr. Haji Muhammad Saleh Al-Bantani.
Untuk mengecualikan Indonesia sebagai negara yang tidak terpapar dengan virus corona.
Sehingga jemaah umroh dari Indonesia bisa melaksanakan ibadah umroh.
Kita meminta pengecualian karena negara kita, negara Indonesia bukan negara yang terpapar virus corona.
Oke, baik. Terima kasih.
Pak Tauhid Hamdi sudah bergabung bersama CNN Indonesia News Report pada siang hari ini.